Kemudian saya ke Karmel yang melaporkan dari Jakarta International Stadium.
Karmel, kalau tadi Anies Baswedan mengatakan kapasitas 20 ribu calon jemaah boleh mengisi JIS sendiri pada hari ini.
Kalau Karmel bisa menceritakan bagaimana suasana pagi tadi.
Apakah begitu meriah dan euforia warga datang ke JIS yang baru pertama kali ini diselenggarakan untuk sholat Idul Fitri? Silakan dengan laporan Anda. Ya, selamat pagi Yuda. Benar sekali pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar sholat Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah di Jakarta International Stadium, Jakarta Utara. Kegiatan ibadah dimulai pukul 7 hingga 8 pagi waktu Indonesia Barat dan dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Selain dari Anies, saya juga melihat ada sejumlah tokoh politik tanah air lainnya.
Seperti Ketua MPR RI dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, lalu juga ada Bendahara Umum DPP Partai Nasdem Ahmad Saroni, dan juga ada mantan Menpora RI Roy Suryo dan Wakil Ketua DPRD DKI Muhammad Taufik serta Sekda DKI Jakarta. Selain dari itu, Yuda, Ketua MUI Bidang Dakwah dan Ukhuwah Muhammad Kholil.
Hari ini JIS telah dipastikan siap untuk menampung jemaah yang hadir. Jadi kuota yang disiapkan sebanyak 20.000 jemaah yang terdiri dari 12.000 laki-laki dan juga 10.000 perempuan.
Dan kegiatan beribadah pada pagi hari ini menurut pantauan di lapangan saya melihat cukup ramai.
Saya melihat ada ribuan warga yang datang meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta belum merilis secara resmi jumlah pasti jemaah yang berdatangan pada kegiatan ibadah pagi hari ini.
Saya merasakan antusiasme masyarakat beribadah bersama setelah 2 tahun beribadah di rumah akibat pandemi COVID-19.
Nah, Yuda, kegiatan ibadah sholat Id pada pagi hari ini digelar di area ramp barat JIS.
Meski begitu ada dua area lain yang dibuka untuk menampung jemaah yang menumpuk, yaitu rem bagian utara dan juga rem bagian selatan.
Selain dari itu, saya juga melihat infrastruktur pendukung sholat Id disiapkan dengan baik seperti 60 titik wudhu, lalu juga ada 4 toilet dan juga 20 keran air yang didukung oleh truk Pamjaya yang diparkirkan di
Selain dari itu, saya melihat bahwa protokol kesehatan juga diterapkan di lokasi, mengingat bahwa pandemi COVID-19 saat ini memang belum selesai, Yuda.
Jadi pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebelumnya mengimbau masyarakat untuk tetap mengenakan masker selama kegiatan ibadah.
Saya tadi melihat kebanyakan warga patuh, mereka mengenakan masker. Namun jika kita bicara mengenai jaga jarak, memang karena seperti yang tadi saya sampaikan, jumlah jemaah yang berdatangan untuk melakukan ibadah pada pagi hari ini banyak.
Sehingga mereka tidak memiliki ruang untuk menjaga jarak.
Para jemaah juga diminta untuk membawa alat ibadah dari rumah seperti mukena dan juga sajadah.
Dan mereka saya melihat juga tidak diperbolehkan untuk membawa koran untuk digunakan sebagai sajadah seperti itu, Yuda.
Dan tadi sesuai pantauan saya saat saya tiba di lokasi pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat dari pintu barat, yaitu pintu utama yang menyambut kedatangan jemaah.
Saya tidak diminta untuk menindai atau scan check-in menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Saya tidak melihat ada QR code sehingga warga-warga yang masuk lewat pintu barat tidak melakukan check-in.
Nah, Yuda, untuk memfasilitasi dan juga memudahkan mobilitas warga dan jemaah yang ingin beribadah pada pagi hari ini, Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga telah melakukan penutupan jalan menuju ke JIS.
Kecuali untuk jemaah dan juga warga sekitar.
Nah, penutupan jalan ini dilakukan mulai pukul 4 hingga 9 pagi waktu Indonesia Barat dan dilakukan di Jalan Sunter Permai Raya dan Jalan Danau Sunter Barat. Yuda. Baik, Karmel Mursalim, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Jakarta International Stadium.